Partai Nasdem, salah satu pengusung Joko Widodo sebagai capres pada Pilpres 2019.
Masih menyimpan rapat nama-nama bakal calon pendamping Jokowi.
Partai yang dipimpin Surya Paloh ini hanya menyebut pengumuman calon wakil presiden.
Atau bakal calon wakil presiden akan dilakukan akhir bulan Juli.
Ini disampaikan Sekjen Nasdem Johnny G. Plate setelah mendampingi Surya Paloh.
Bertemu dengan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur terpilih.
Hovifa Indar Parawansa dan Emil Dardak di Jakarta Senin siang.
Partai Nasdem meminta masyarakat bersabar karena hingga saat ini.
Komunikasi politik dengan para bakal calon pendamping Jokowi masih terus berlangsung.
Kalau Nasdem kan dari awal, dari semenjak awal sudah menyampaikan, menyerahkannya kepada Pak Joko Widodo sebagai capres yang akan memilih cawapres yang dalam satu kotak ya di dalam pemerintahan, kepala pemerintahan, kepala negara, sudah serahkan kepada Pak Joko Widodo untuk menentukannya, menerima dengan baik keputusannya yang akan diambil oleh Pak Joko Widodo karena meyakini pasti calon cawapres nanti akan sejalan dengan visi besar Nasdem.
Politik gagasan membangun Indonesia itu pasti ya, sejalan.
Dan kami meyakini juga tadi seperti yang disampaikan.
Ini tokoh yang akan melengkapi Pak Joko Widodo sehingga nanti sukses untuk Indonesia.
Nah, kalau siapanya sudah ada di kantong Pak Joko Widodo.
Ini tokoh-tokoh prominent, karenanya kita harus menjaga reputasi mereka.
Dan sekali lagi ya, jaga betul-betul ini tokoh-tokoh jadi cawapres.